Em nggak pernah percaya. Dia teh takut sama si Aceng. Ya udah, nanti disampein ya kalau udah balik.
Ke sana. Terima kasih ya sih. Sama-sama, Mak. Mak, kalau Kang Akum suka genit nggak? Aku mau baik-baik.
Aja. Tapi emak kan bukan mertuanya, jadi nggak merhatiin atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lemari yang mana sih si Aceng?
Jepitan siapa ini?
Si Edward pakai jepitan.
Mak, ngapain di rumah Aceng? Mau tahu aja urusan orang. Kayak perempuan. Eh.
Mak, si Jepit jangan dibawa pergi. Kemarin Aceng loh.
Kita berdoa minta tolong.
Tapi yang dikirim bukan orang yang bawa karung uang.
Kamu tahu apa yang dikirim?
Yang marah marahin kita.
Yang membuat hidup kita semakin terpuruk.
Tapi dari omelannya teh.
Pikiran kita teh jadi terbuka.
Kita nggak dikirimin uang.
Tapi dikirimin perkakas.
Apa nggak baik?
Kita jadi lebih baik atau enggak?
Ya itu pertanyaannya.
Ya itu jawabannya, Sob.
Assalamualaikum. Iya Kang, saya.
Yang punya motor? Iya, Kang.
Ibu, ayo. Udah, panggil aja bapak di warung, suruh pulang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, Emak mau nitip pesen buat si EM. Pesan apa? Si
Uang kiriman dari si M teh habis buat jalan-jalan sama cewek, buat neraktir-neraktir cewek.
Emak teh udah sering bilangin, tapi si Em nggak pernah percaya. Dia teh takut sama si Aceng. Ya udah, nanti.
Disampaikan ya kalau udah balik ke sana. Terima kasih ya sih. Sama-sama, Mak. Mak, kalau Kang Akum suka
Genit nggak? Aku mau baik-baik aja, tapi.
Kan bukan mertuanya, jadi nggak merhatiin atuh.
Kalau misalnya kita pergi 2 hari atau 3 hari.
Atau mungkin seminggu dari rumah.
Kira-kira ada yang nyari kita tidaknya?
Kira-kira kita dibutuhkan tidaknya?
Kum.
Coba deh cium, wangi nih kopinya.
Panggil ibu, suruh sarapan.
Tuh, kamu lihat sendiri kan?
Tidak ada sopan sopannya sama bapaknya.
Tahu kenapa?
Karena ada ibunya.
Ya ampun, Kum.
Anak seumuran Febri emang begitu, Kum.
Dia sebel sama temennya, cemberutnya sama kita.
Sebel sama gurunya, marahnya sama kita, biasa aja.
Saya tidak pernah mengajarkan dia seperti itu.
Gak usah baper kali, Kum.
Saya tidak baper. Siapa yang baper?
Kamu mah kalau ngomong suka seenaknya.
Saya aneh sama kamu, kamu gak suka istri kamu pulang?
Doi, kamu tahu baper?
Itu yang ada di depan mobil.
Mertua kamu tinggal di rumah?
Ya gitu deh.
Biar ada yang ngurusin Edward.
Jadi seorang kepala rumah tangga emang harus gitu, Dang.
Mertua kita suruh datang tiap hari ke rumah, urusin cucunya.
Biasa kamu, Ceng.
Ya memang harus begitu, Dang.
Eh, baru ingat itu.
Mertua kamu pegang jepit rambut perempuan itu.
Mak Suha takut sama jepit rambut.
Itu pasti pernah trauma ya.
Sama jepit rambut kok takut ya?
Nomor mesin sama nomor rangka sama.
Saya jadi beli, Kang.
Ya Kang, ya duduk dulu ayo.
Duduk, Kang, duduk.